Sayang, kamu hati-hati ya. Kamu harus bisa ngalahin dia demi Abi ya. Bi, lu apa-apaan sih? Ah?
Tapi kalau misalnya nanti gue kalah, Bi, gue mati ya. Gue dikuburin di Taman Makam Pahlawan, Bi, di Kalibata ya.
Terus nanti Bi, itu barang-barang gue dikasih ke panti asuhan biar gue masuk surga. Gue kan banyak.
Saya biar gue takut nih, Bi. Ya udah lawan tuh ya. Ayo dong. Abi, itu kan minumnya gue. Gimana sih? Aduh.
Oh my darling.
Darling, sorry aku buat kamu nunggu terlalu lama. Nggak apa-apa. Saya tahu kamu pasti sibuk sekali.
You memang bisa nyenengin hati I. Bagaimana tentang foto itu? My family penasaran sekali.
Ingin lihat tuh barang. Maksud I, foto itu. Jangan takut, sebentar lagi nyampe. Kamu sabar aja.
Itu dia tukang fotonya.
Jadi kamu maklum aja ya, emang agak-agak sedikit. Eh, lo ke mana sih lama banget? Lo nggak tahu.
Sorry banget Prince ya. Itu Prince, jalanannya, oh, trafficnya ini padat, padat, macet banget nih, sorry.
Selamat. Ini duitnya. Selamat mau foto juga.
Prince, Prince ini duitnya banyak banget. Duit apaan nih?
Paling happy kalau bisa kasih sedekah buat orang miskin. You know that.
Fer, kenapa, Fer? Apaan nih?
Babe, lu ngantuk banget.
Boleh nggak Om numpang tidur-tiduran di kamar ini?
Boleh, kan ada satu lagi kamar yang kosong.
Kamar mandi. Kamar mandi tuh kosong melompong.
Ini nih, papi lagi nanyain Bu Ning, siapa tahu kalau perlu apa-apa gitu.
Oh, Ibu ada perlu apa, Bu?
Gini, Bu, sebenarnya saya mau minta tolong sama Mas Tony.
Mijitin kaki saya. Boleh, Bu?
Boleh, boleh, boleh. Boleh.
Fer, lu kan lihat sendiri pas kita foto, Fer.
Nggak ada siapa-siapa, sumpah disambar geledek kok, Fer.
Gue tau pasti lo bikin itu di Photoshop kan?
Gue tau lo sengaja biar gue putus sama dia kan?
Oh, jadi si
Dajjal ini yang bikin you putus sama cowok you yang kemarin.
Kalau dia nggak putus sama cowoknya, gak bakalan jadian sama Prince.
Makanya Prince harusnya berterima kasih sama I dong.
Eh, Fir'aun, I tahu you.
You punya maksud mutusin semua cowok Vera supaya you bisa dapetin Vera.
Beneran enggak.
Ya lo begitu ya.
Prince, you jangan fitnah I dong.
Harus langkahi mayat I sebelum dapetin Vera.
Enggak mau sama dia mah.
Nggak butuh galak, galak.
You harus duel sama I.
Biar you rasain bantingan ala Uzbekistan.
I 3 tahun belajar bantingan.

Biar gua nggak mau dibantuin.
Nggak mau dibanting, Fer.
Kapan dan di mana?
Oh, enggak mau.
Vera nggak mau.
Gak ada, gak ada.
Fer, pelukin gua dong, Fer.
Gue gak mau dibanting, Fer.
Tapi coba sebelahnya lagi yang atasan dikit.
Kok tahu nama saya?
dengan kamu aja
eh jangan jangan
Nih, si Tony lama banget sih di kamarnya Bu Ning.
Biarin aja deh, Pi.
Siapa tuh upahnya gede.
Mami, bukannya Tony udah pergi?
Dari tadi si Tony itu di kamarnya Bu Neng.
Papi, orang Abi kok yang nganterin ke depan.
Kok bohong sih dibilangin?
sok kau mau jadi apa sih
Apa sih?
Nggak nyangka ya.
Mas Tony perhatian banget sama saya.
Hantu. Kamu juga kenalin aku. Tapi gimana?
tapi gimana sih banyak
Lana, kok kamu keluar dari kamar itu sih?
Loh, loh, loh, loh. Kamu kenapa pakai bajunya Bu Ning? Oh.
Jangan-jangan dia ini nyamar jadi Bu Ningsih.
Ada apa sih?
Lu troublemaker, lu tau gak sih? Aduh.
mati muka aku pada
Ngelawan cowoknya si Vera tuh.
Kalau nantinya emang perlu.
Fer, sebentar.
Selesai latihannya ini satu.
kalau crystal kera git karena gila

Sayang, kamu hati-hati ya. Kamu harus bisa ngalahin dia demi Abi ya. Bi, lu apa-apaan sih ah?
Bi, Bi, tapi kalau misalnya nanti gue kalah, Bi, gue mati ya. Gue dikuburin di Taman Makam Pahlawan, Bi, di Kalibata ya.
Terus nanti Bi, itu barang-barang gue dikasih ke panti asuhan biar gue masuk surga. Gue kan banyak dosa ya.
Bi, gue takut nih, Bi. Ya udah lawan tuh ya. Ayo dong. Abi, itu kan minumnya gue. Gimana sih? Aduh. Ayo lawan.
Sakit tuh.
Pukul dia, sayang.
Tapi ini dari satu.
Lo misahin gue hajar lo.
Nih.
Si Arman kan yang nantangin gua.
Dalam modus operandinya.
Pria yang bernama Suayeb alias Arman ini.
Kerap kali mengaku sebagai.
Orang kaya dari Timur Tengah.
Yang sedang mencari pasangan.
Sekarang ini, pria berbadan kekar tersebut.
Sedang mendekam di kantor polisi untuk menunggu proses hukum selanjutnya.
Dan menunggu kesaksian dari keluarga korban. Untung.
Ada gue, Fer ya.
Udah, Fer. Jangan sedih gitu.
Cup cup nanti dikasih balon.
Lu berterima kasih dong sama gue dong.
Udah Vera tuh kasih balonnya.
Udah jangan sedih.
Untung ada aku kan.